Tidak hanya soal beras impor, Prabowo Subianto juga sempat menyebutkan utang BUMN yang mengerikan.
Pernyataan dalam pidato kebangsaan visi Capres nomor urut 02 tersebut menuai komentar Presiden Joko Widodo dan Menteri BUMN Rini Sumarno.
Jokowi dan Rini meminta Prabowo untuk berpidato sesuai data dan menebar optimisme.
Pemilihan umum ini bukan pemilihan umumnya Prabowo Subianto, bukan pemilihan umumnya Sandiaga Uno, tetapi adalah pemilihan umum bagi seluruh bangsa Indonesia.
Presiden Joko Widodo menanggapi penyampaian visi misi Prabowo Subianto yang disebut pidato kebangsaan di JCC Senayan Senin 14 Januari lalu.
Menyatakan agar pidato kebangsaan Prabowo Subianto yang menjadi capres nomor urut 02 tersebut tidak pesimistis. Ya tentu saja kalau ngomong itu mestinya dengan data, ngomong itu dengan fakta-fakta, dan yang paling penting rencana ke depan seperti apa, yang penting kan itu. Kalau kita bicara ya yang penting satu pakai data, kalau berbicara pakai data. Yang kedua ya jangan pesimis lah. Kalau ada yang belum baik ya banyak yang belum baik, tapi kita harus optimis, kita perbaiki, kita perbaiki, kita perbaiki, itu tugas kita.
Jokowi menjelaskan hendaknya Prabowo bicara sesuai data yang akurat.
Menyambut pernyataan Jokowi, Menteri BUMN Rini Sumarno juga menjawab tudingan Prabowo.
PLN sampai sekarang tetap kan memberikan pelayanan yang terbaik.
Pertamina memberikan pelayanan terbaik, Garuda memberikan pelayanan terbaik.
Apa namanya, harga BBM naik atau apa namanya, rupiah melemah terhadap dolar, kita ada pinjaman dolar.
Pasti ada sedikit gejolak, tetapi kan sebagai korporasi kita selalu memikirkan bagaimana worst scenario kita hadapi.
Dan kita juga dalam mengembangkan usaha, kita harus punya pinjaman.
Sebelumnya Prabowo menyebut Badan Usaha Milik Negara atau BUMN sudah hancur dan bangkrut.
Negara yang membiarkan.
Pertamina, Garuda, pembawa bendera Indonesia yang lahir dalam perang kemerdekaan kita.
Sekarang dalam keadaan yang kalau bisa dibilang ya.
Pertamina, penopang perusahaan yang menopang pembangunan Indonesia selama dasawarsa-dasawarsa yang lalu.
Kebanggaan kita semua, panutan negara-negara berkembang.
Mereka belajar dari kita.
Sekarang juga dalam keadaan sulit.
PLN Krakatau Steel.
Kebanggaan kita dulu dibangun oleh Bung Karno.
Diselesaikan oleh Pak Harto.
Sekarang juga hutangnya mengerikan.
Jika ditelaah lebih jauh, dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia secara online,
Bangkrut berarti menderita kerugian besar hingga jatuh atau gulung tikar.

Di sisi lain, beberapa BUMN yang disebut capres nomor urut 02 tersebut masih berdiri hingga kini meski masih merugi.
Utang real terdiri dari utang pegawai, cadangan asuransi bagi pendiri, premi ditanggung perusahaan, dan sebagainya.
Sementara dana pihak ketiga sebesar 3.300 triliun.
Jika digabung ke dalam utang, memang utang BUMN berjumlah Rp5.271 triliun.
Sehingga total utang 5 ribuan triliun tersebut tidak semuanya real.
Karena dana pihak ketiga tidak dapat dikategorikan menjadi utang,
Karena dapat ditarik sewaktu-waktu oleh si pemilik dana.
Sementara secara real, utang pinjaman BUMN di sektor keuangan sebesar 529 triliun dari dana pihak ketiga atau DPK.
Di sektor non-keuangan, utang BUMN mencapai 1.960 triliun.
Sehingga total utang BUMN secara real menjadi hampir Rp2.500 triliun.